Yang bicara. Berbahagialah, karena kamu akan.
Di tangan Zeta, Pangeran Matahari. Bunuh kau. Pindah tempat. Siap.
Ini tempat apa lagi?
Kok. Itu. Dia bisa sihir juga. Udah punya juragan belum dia?
Zeta! Zeta, ya ampun! Kayaknya sih belum punya juragan. Zeta, ya ampun! Kita udah lama nggak ketemu, kamu nggak berubah deh.
Kamu kenal sama si Gila nih?
Juragan, kenalin ini Zeta.
Dia teman seperguruan aku di dunia sihir.
Cuman bedanya dia pinter, nggak bego kayak aku.
Iya, Teo nih kenal.
Halo.
Juga. Udah punya juragan belum?
Dia apa, dihukum juga kayak kamu gitu?
Siapa yang berani menghukum Zeta, Pangeran Matahari?
Aku datang ke sini untuk menjemput Mini.
Ya. Nggak bersahabat.
Emang nih, dia tetap di sini.
Mana gue tahu dia punya tendangan jelek pakai aneh kayak lo gitu, gila lagi.
Bukan teman sama satpam ah.
Mungkin menurut Mini dia nggak perlu memberitahu manusia rendahan kayak kamu.
Zeta, kamu tuh jangan bercanda deh.
Mini aja nggak tahu kalau Mini punya tunangan.
Lagian, Mini nggak mungkin punya tunangan, Zeta.
Karena Mini kan cuma cinta sama juragan seorang.
Kalau Zeta mau, Zeta cari juragan aja.
Terus Zeta cintain deh.
Jadi kamu lebih memilih manusia daripada aku?
Ya iyalah, Zeta, aku lebih pilih juragan.
Ih, juraganku kan lucu, Zeta.
Nggak segitu juga ya.
Jadi aku harus membunuh dia.
Lu bercanda terlaluan lu.
Lu mau bunuh gua ya?
Bercanda? Siapa yang bercanda?
Karena kamu akan mati di tangan Zeta.
Pangeran Matahari, bunuh kau.
Dia pakai sihir pindah tempat.
Ini tempat apa lagi kok?
Kok bau sih?
Aduh, Juragan Mindi juga nggak tahu.
Ya ampun. Ah! Juragan tolongin Mimi. Ah!
Ini apaan sih ah?
Ya ampun, Mini, ini apaan?
Ini tong sampah.
Kenapa sih kita nggak ke tempat tidur?
Apa ki tong sampah.
Abisnya kita udah kepepet, darurat, juragan.
Ngapain bawa si
Hidup ini emang susah banget sih.
mindi gak tau juragan abis itu dia nempel nempel sama mindi terus
mindi gak tau juragan abis itu dia nempel nempel sama mindi terus

Ade ke sini.
jadi jadi kok orang sensir juga
jadi jadi kok orang sensir juga
Gue pindah tempat.
Pokoknya sekarang kamu mesti jelasin.

Sebenarnya Mini juga nggak ngerti sih, Juragan.

Apa yang waktu Mini kecil itu kali ya, Juragan?
Waktu kamu kecil.
Iya. Jadi gini ceritanya.
Nya.
Makan cukup rumput lagi.
Udah dong Mini, jangan kebanyakan ngeluh.
Sup rumput itu kan bergizi.
Kita kan lagi belajar sihir.
Bukan lagi tamasya.
Hidup tuh harus prihatin.
Belajar sama nggak belajar.
Makannya tetap sama, sup rumput.
Pangeran, makanannya enak-enak.
Aku diasuh sama Buru.
Kalau aku jadi putri,
Hah? Enggak. Mana mungkin.
Mana mungkin Mini jadi putri.
Penyihir biasa itu.
Nggak bisa jadi putri.
Yang bisa jadi putri itu.
Atau gadis yang menikah.
Dan gadis yang menikah sama pangeran ya?
Aku menikah sama kamu aja.
Hah? Enggak mau.
Aku nggak mau punya istri kayak Mini, nggak mau.
Benar. Ih.
Iya.
Ya ampun, ampun, ampun, ampun, ampun.
Ya deh, Mini boleh jadi istri Zeta.
Oh, jadi begono.
Jadi gitu ceritanya.
Zeta bego banget ya juragannya.
Masa janji asal-asalan?
Kayak gitu aja masih diinget-inget sampai sekarang.
Kok kamu malah salahin Zeta sih?
Itu masalah kamu kali.
Kamu juga ngapain maksa-maksa kayak gitu?
Ya Mini mana tahu kalau akhirnya bakalan kayak gini, Juragan.
Aduh, Mi, ini apaan sih?
Udah, Mini capek. Nanti kalau ketangkep.
Apa-apaan sih ya?
Istirahat dulu, capek.
Ini capek juga.
Tunangan kamu tuh kenapa sih?
Dia pangeran tapi kok oon sih?
Mana ada sih pangeran pakaiannya kayak gitu?
Aduh, mana Mini tahu sih.
Mereka kabur lagi.

Ternyata pakaianku emang mengundang perhatian.
Akhirnya aku bisa mencari mereka.
Tapi dimulai dari mana?
Nah, aku tahu.
Matahari yang ada di langit.
Aku adalah Zeta Pangeran.
Tak ada makhluk hidup yang bisa sembunyi dari.
Tunjukkan wujudmu dalam bola matahari.